Galuh. Galuh.
Reaksi keras terhadap budayawan Betawi Ridwan Saidi atau yang sering disapa Babe Saidi.
Terus mengalir di Kabupaten Ciamis, Jawa Barat.
Warga turun ke jalan mengecam pernyataan Ridwan Saidi dalam channel YouTube Macan Idealis.
Mereka menolak pernyataan Ridwan Saidi yang menyebutkan Ciamis tidak memiliki kerajaan.
Galuh berarti brutal dan prasasti Kerajaan Galuh dipertanyakan.
Mereka meminta Ridwan Saidi sebagai budayawan datang untuk membuktikan pernyataannya itu.
Lalu referensi Armenia, Armenia yang mana yang disebutkan, semuanya juga di.
Definisi itu tidak jelas. Kalau dia Ridwan Said itu adalah
Seorang intelektual, seorang budayawan, ada ruang edukasi bagi

kita terusik saja hati kita terusik sama semua masyarakat di kota galuh kota ciamis
Herdiat Sunarya yang ikut bergabung dalam unjuk rasa memastikan kerajaan.
Berdiri sesuai hasil penelitian ahli. Herdiat berencana melaporkan.
Aduan Saidi ke pihak kepolisian.

Bupati, Wakil Bupati Ciamis serta warga membubuhkan tanda tangan dalam kain putih.
Hal ini sebagai bentuk pernyataan sikap terkait pendapat Saidi.
Tentang Kerajaan Galuh yang menyinggung warga Ciamis.
Deden Rahadian, Ciamis, Jawa Barat.